Pihak sekolah belum mengadakan tes swab acak kepada siswa.
Namun, pihak sekolah menerapkan protokol kesehatan yang cukup ketat.
Seperti mewajibkan siswa memakai masker.
Membatasi kapasitas ruang kelas, hingga memperpendek jam pembelajaran.
Kepala Sekolah Menengah Atas Negeri 6 Jakarta, Handoyo, menyebut.
Pelaksanaan tes antigen maupun PCR sebelum masuk sekolah.
Biasanya dilakukan secara mandiri oleh orang tua siswa kepada anaknya.
Selain itu, ia juga menyebut biasanya orang tua akan melarang anaknya pergi ke sekolah.
Apabila anaknya tidak enak badan.
Menurut saya bagus ya, karena untuk mengantisipasi supaya sebelum terjadi.
Tapi kalau untuk DSM 6, yang saya tahu, saya analisa itu.
Orang tua peserta didik di sini kesadaran untuk menetapkan protokol kesehatan.
lebih baik dari orang tua
Sehingga anak-anak memang diawasi betul orang tuanya.
Anak-anak yang memang misalnya ada gejala.
Ya dia akan melakukan apa namanya swab mandiri seperti itu.
Menurut Koordinator Perhimpunan Pendidikan dan Guru Satriwan,
Pemerintah harus melakukan tes PCR atau antigen secara acak.
Bagi siswa sebelum ke sekolah pasca libur Lebaran.
Hal ini karena tingginya mobilitas siswa pada saat Lebaran.
Selain itu, ia menilai protokol kesehatan di sekolah.
Sudah semakin kendor.
Nah, ketika sekolah dimulai, tentu anak-anak kita termasuk guru.
Yang mereka sekitar 2 minggu ya ada di daerah gitu ya.
Mobilitasnya tinggi, nah sekarang di sekolah kembali.
Nah, saya rasa titik kumpul, titik temunya kita di sekolah.
Sesuai dengan aturan surat edaran dari Kemdikbudristek kemarin kan yang terbaru.
Walaupun ada desakan untuk melakukan tes swab PCR dan antigen acak di sekolah,
Hingga saat ini, Dinas Pendidikan DKI Jakarta belum memberikan respon.